Salah ya harusnya.
Halo, udah dangdut vibes banget.
Saya Prasidya Puspa akan menemani Anda dengan sejumlah informasi dari dunia hiburan.
Setuju dong ya.
Nah, sebagai musik khas Indonesia, dangdut sudah mengalami banyak penyesuaian.
Termasuk para senimannya ada dangdut gerobak dorong.
Yang mencoba mempertahankan musik dangdut klasik di tengah gempuran musik modern.
Ada juga yang memanfaatkan teknologi untuk membuat dangdut semakin dicintai.
Ya, musik dangdut memang sangat akrab di telinga warga Indonesia.
Bahkan Indonesia sedang berupaya untuk mendaftarkan musik dangdut sebagai warisan budaya tak benda Indonesia ke UNESCO.
Dangdut biasanya lekat dengan kalangan orang tua untuk menjadi hiburan mereka.
Salah satunya yakni.
Dengan dangdut gerobak dorong atau

Dangdut Dorong Bu Dede ini udah siap untuk mengitari Jakarta Pusat.
Sesuai namanya, Dangdut Gerobak menampilkan hiburan musik dangdut live dengan perangkat musik di atas gerobak.
Mereka tak butuh alat musik yang mewah dan lengkap.
Cukup dengan tumpukan pengeras suara, organ, gitar, seruling, dan juga tambori.

Orkes dangdut gerobak biasanya terdiri dari 4 sampai 5 orang.
Mereka berbagi tugas yang sudah ditentukan pimpinan orkes.
Secawan madu, duh, duh, duh, duh.

Semuanya pada kabur, kita balikin ke Bu Deni.
Silakan, Bu. Tumpahkan. Kau bangun cinta yang menjanjikan dirimu pulang.
Bu Dede, penyanyi yang mengagumi Ratu Dangdut Elvi Sukaesih ini.
Sudah 10 tahun menjadi penyanyi dangdut Torong.
Rombongan dador ini dapat dengan mudah kita temui di bilangan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Dan berkeliling dari satu tempat ke tempat lainnya.
Mereka biasa berkeliling sejak pukul 4 sore hingga 11 malam. Apalagi kalau lagi dalam keadaan hujan gitu ya, itu menderita banget itu. Kadang pulang nggak bawa uang, kadang ya Allah suka ngusap dada aja saya gitu ya. Kadang kalau lagi hujan pulang. Waktu sebelum COVID itu lumayan, tapi setelah COVID ini agak sulit karena mungkin ke faktor keuangan. Tantangannya ya pengaruh teknologi. Orang.
Kebanyakan terjunnya ke soundbox, itu pesaing saya nomor satu.
Kalau sekarang kan zaman teknologi canggih.
Di HP sudah ada lagu, bisa diprogram, dibikin stylenya jadi seperti musik hidup.
Meskipun sering berpindah-pindah tempat.
Orkes dangdut keliling milik Bu Dede ini memiliki penggemar yang banyak.
Bukan ini hobi, bukan sering naik setiap hari.
Habis Isya aja sekitar sampai jam 11 malam lah.
Ya, tergantung dari dananya juga, ada 300.
Ya buat hiburan ya kalau ada lewat gitu, iseng-iseng nyanyi.
Ya buat hiburan.

Nah, jika dangdut dorong dengan mudah dapat kita temui di pinggir jalan, ada cara lain untuk bisa menikmati musik dangdut dengan instrumen remix di sebuah konser musik.
terima kasih pak
Jika dangdut gerobak identik dengan kalangan orang tua.
Maka ada juga jenis pertunjukan musik dangdut yang penggemarnya rata-rata masih berusia muda.
Yakni dangdut remix di festival musik.
Banyak nama seniman dangdut yang sering tampil di festival musik seperti ini.
Salah satunya adalah Feel Koplo.
Grup musik Feel Koplo dibentuk pada Oktober 2018 di Kota Kembang, Bandung.
Tak hanya lagu-lagu lokal, beberapa hits internasional pun mereka kemas dengan aransemen bernuansa dangdut yang lebih kekinian.
Yang pertama di aransemen ke dangdut tuh apa sih? Ten ini yang 10 to 5.
Punk, akustik. Karena
Iya, betul.
Jadi tinggal nambahin kendang doang.
Feel Koplo tuh lebih ke, menurut aku ya lebih ke dangdut.
Lebih universal lah. Please welcome Cynthia Mariska.
Menurut mereka, alunan nada dan tune dengan ketukan-ketukan khas musik DJ.
Membuat dangdut remix ini menjadi lebih mudah digemari.
Mereka menggunakan turntable yang dilengkapi dengan tamborin.
Sehingga membuat para pendengar hanyut dengan suasana yang ceria serta berjoget mengikuti irama.
Nggak ada karena lagunya udah.
Paling tantangannya respon orang kayak gimana gitu kan, itu di luar kendali gitu.
Ternyata bagus, alhamdulillah.
Musik dangdut remix seperti yang dihasilkan.
Jarang menjadi tren dan menjadi viral di media sosial. Penikmatnya pun menjadi lebih luas, mulai dari kalangan anak-anak.

Satu penyelenggara festival musik, genre dangdut dianggap memiliki daya.
Hal tersebut membuat para penyelenggara festival tidak ragu memasukkan genre dangdut ke dalam acara mereka.
Dia mencoba untuk ada musik dangdut dimasukkan di acara ini dan ternyata memang Indonesia itu kan yang kuat kan dangdutnya nih.
Terbukti bahwa siapa pun yang membawakan musik dangdut itu semua berjoget dan seneng gitu.
Orkes dangdut gerobak serta festival musik memiliki pesonanya masing-masing.
Mulai dari instrumen hingga aransemen yang dapat dinikmati dari berbagai kalangan sehingga membuat musik dangdut semakin bervariasi.
Jadi, Anda mau berjoget ria melalui dangdut dorong?
Atau datang ke festival musik bersama para dangduters kekinian.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Gak heran ya kalau dangdut sejak dulu memanglah genre pemersatu bangsa.
Gimana kalau kita bersatu joget bareng, Tiffany?
Ini nggak bisa langsung kombrek aja?
Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga.
Oh, karena udah dapet bunga soalnya.
Oke, kita ketemu lagi pekan depan di CNN Indonesia.
Eh, apa ini setelah ini?
Ada Denny Caknan yang mengajak para fansnya nostalgia melalui karya fenomenal.
Mendiang Didi Kempot bertajuk Stasiun Balapan.